Masih tentang vaksinasi, kali ini tentang vaksinasi di dalam negeri.
Pemerintah mulai melakukan vaksinasi COVID-19 tahap kedua.
Kepada warga kategori lanjut usia atau lansia.
Pada Rabu 3 Maret 2021 menjadi hari pertama.
Pelaksanaan vaksinasi bagi lansia dengan sistem drive-thru.
Di area parkir Blok C Komplek Kemayoran, Jakarta Pusat.
Vaksinasi dengan sistem drive-thru ini dipilih.
Guna memberikan rasa aman dan nyaman bagi lansia.
Agar tidak menciptakan kerumunan.
Mekanisme vaksinasi drive-thru dilakukan.
Merupakan inisiasi dari Kementerian Kesehatan dan Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta.
Dengan bekerja sama dengan pihak swasta.
Sebagai penyedia layanan jasa kesehatan dan transportasi berbasis daring.
Untuk syarat dan ketentuan vaksinasinya,
Adalah warga lansia berusia 60 tahun atau lebih.
Memiliki KTP DKI Jakarta.
Tidak mengalami gangguan kesehatan ISPA seperti batuk,
Sesak nafas dalam 7 hari terakhir.
Dan memiliki tekanan darah kurang dari 180 per 100.
Para lansia yang mendaftar juga diharuskan.
Untuk mengunduh aplikasi penyedia jasa layanan kesehatan.
Yang telah ditunjuk oleh pemerintah untuk bisa melakukan vaksinasi.
Efek samping nggak Bu ya setelah disuntik?
Sampai saat ini belum ada.
Kan tadi dikatakan dokter di sana.
Jadi ini belum ada 30 menit.
Mudah-mudahan nggak ada rasa apa-apa ya.
Itu tidak menciptakan antrian massa.
Orang bisa yakin melalui aplikasi.
Udah dapat kesempatan.
Jadi kapasitas dari kacamata kami it's not an issue.
Tapi seperti disebutkan oleh Pak Menteri tadi.
Tentu kan mesti bertahap ya dari keberadaan vaksin itu sendiri.
Pak, kuota vaksinnya berapa?
Kami berharap dalam waktu dekat ini kita bisa capai 1.000 per hari.